Ya, tadi pagi kita cari itu, sekarang sudah viral itu ya. Kalau KPU saya marahi itu.
Sebelum saya mulai, perlu saya sampaikan supaya persidangan tertib, tidak boleh keluar masuk.
Kalau terpaksa harus ke toilet, tolong bisa bergantian ya. Jangan bareng-bareng, tapi satu-satu yang tertib.
Kemudian yang kedua, ini adalah sidang pendahuluan.
Pemohon yang diberi kesempatan untuk menyampaikan pokok pokok permohonannya.
Karena mahkamah telah mempelajari, bahkan sudah membuat analisis bagaimana permohonan ini harus diperlakukan.
Kemudian pada sidang berikutnya adalah sidang mendengarkan keterangan pihak termohon, pihak terkait.
Dan Bawaslu, keterangan Bawaslu.
Pada kesempatan ini, pemohon menyampaikan pokok-pokoknya saja, kemudian kita terakhir akan mengesahkan.
Meskipun nanti akan kita minta konfirmasi dari termohon dan Bawaslu.
Oh, ini KPU udah hadir ya.
Ya, tadi pagi kita cari itu, sekarang sudah viral itu ya. Kalau KPU saya marahi itu.
Tolong untuk bisa diprioritaskan.
Untuk hadir di sini, minimal kalau tidak ada KPU pusat juga KPU provinsi atau KPU kabupaten kotanya yang dipersoalkan hadir.
Ya, karena kuasa hukum kalau kita tanya juga belum siap betul ya, belum tahu persis ya.
Jadi kadang-kadang kita bertiga meminta konfirmasi KPU atau Bawaslu.
Ya, pada awal, meskipun nanti secara lengkap akan termohon.
Bisa memberikan penjelasan yang lengkap.
Ya, baik, terima kasih atas kehadirannya.
Jadi itu yang harus saya sampaikan terlebih dahulu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.